Pemirsa, untuk memitigasi berbagai resiko yang ditimbulkan oleh utang luar negeri sektor swasta,
Khususnya korporasi non-bank yang dalam beberapa tahun terakhir jumlahnya meningkat pesat.
Bank Indonesia menerbitkan Peraturan Bank Indonesia Nomor 16 garis miring 20 garis miring PBI.
Garis miring 2014 pada tanggal 28 Oktober 2014.
Ini mengenai penerapan prinsip kehati-hatian dalam pengelolaan utang luar negeri korporasi non-bank.
Dan untuk membahas hal itu, saat ini di studio telah hadir Bapak Dodi Zulverdi,
Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Terima kasih Pak Dodi sudah hadir bersama kami di Money Report pada malam hari.
Pak Dodi, mengenai peraturan Bank Indonesia yang baru diterbitkan ini belum lama ya.
Baru bulan Oktober kemarin. Sebenarnya apa sih yang mendasari diterbitkannya peraturan tersebut?
Pertama, fakta bahwa utang luar negeri swasta Indonesia itu dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Sejak 2005 sampai dengan Agustus tahun ini, itu sudah bertambah lebih dari 3 kali lipat.
Dari sekitar 51 miliar dolar pada tahun 2005 menjadi lebih dari 150 miliar dolar pada Agustus tahun ini.
Dan kemudian itu juga disertai dengan porsi utang luar negeri swasta semakin besar.

Adalah hutang luar negeri swasta. Dan yang ketiga yang juga cukup mengkhawatirkan.
Lebih banyak terjadi pada utang luar negeri berjangka pendek. Jadi kalau misalkan.
Sekitar seperlima dari utang luar negeri.
waktu yang setelah ke naval lalu veya apabila yang ber shrug
Hutang luar negeri swasta, sekarang udah sepertiga dari hutang luar negeri.
Swasta itu adalah hutang berjangka pendek.
Jadi ini eksposur utang luar negeri swasta terhadap nilai tukar.
Maupun terhadap berkurangnya likuiditas falas itu semakin tinggi.
Sebenarnya kalau misalnya pun juga utang luar negeri swasta ini semakin besar ya.
Kalau kita tahu ini jauh lebih besar dari utang luar negeri pemerintah juga begitu Pak Dodi.
Apa sih resiko-resiko yang kemudian nantinya membebani ULN swasta ini?
Ya, tentu kemudian kita melihat bahwa teknologi tentu adalah sesuatu yang juga dibutuhkan.
Karena untuk kegiatan ekonomi Indonesia kita masih butuh impor barang modal.
Barang baku, dan itu tentu membutuhkan valas.
Dan tidak sepenuhnya pembiayaan ekonomi Indonesia baik untuk kegiatan produksi.
Maupun investasi bisa disediakan oleh sistem keuangan domestik.
Sehingga tentu teknologi menjadi salah satu sumber.
Tapi yang jadi masalah adalah kalau kemudian utang luar negeri itu ditarik.
Atau dikelola tidak secara berhati-hati.
Setidaknya seperti saya sudah sampaikan tadi, karena dia kemudian banyak dilakukan.
Berjangka waktu pendek. Itu kemudian kan kalau kemudian utang itu berjangka pendek.
Tapi digunakan untuk pembiayaan sesuatu yang berjangka panjang.
Termasuk investasi misalnya, tentu kan secara jangka waktu.
Ada maturity mismatch istilah kita. Pengembaliannya juga ya, Pak ya, betul.
Jadi utangnya berjangka pendek, tapi dia gunakan untuk jangka panjang.
Berarti otomatis dana yang bisa dia gunakan untuk membayar menjadi tidak bisa cukup.
Karena agak panjang. Jadi ada maturity mismatch.
Dan kemudian juga fakta bahwa mayoritas dari pengutang itu adalah pengutang yang
Usahanya, ya produksinya dijual untuk domestik, yang menghasilkan rupiah. Domestik, Domestik.
Sementara dia berhutang dalam falas. Nah, lebih dari
Lebih dari 50% atau bahkan 75% dari penghutang yang kami catat.
Penghutang luar negeri swasta itu adalah berorientasi domestik.
Jadi dia berhutang dolar, valas lah, bukan hanya dolar, tapi penerimaannya rupiah.
Sehingga itu ada istilah kami currency mismatch.
Jadi ada resiko maturity mismatch ya, likuiditas valasnya tidak cukup.
Untuk membiayai kebutuhan pembayaran utang luar negerinya.
Dan juga ada currency mismatch karena penerimaan dia dalam valas tidak cukup.
Apalagi kalau berbicara nilai tukar rupiah, kayaknya saat ini juga rupiah.
Betul, jadi begitu kemudian terekspos oleh fluktuatif nilai tukar yang besar.
Mereka terlalu terbuka posisi valas, sehingga berisiko rugi nilai tukarnya besar sekali.
Dan ketiga, mungkin boleh saya tambahkan sedikit bahwa kecenderungannya.
Kalau memang kebanyakan adalah perusahaan itu, kemudian besarnya hutang itu.
Sudah semakin besar relatif terhadap pendapatannya. Ya,
Jadi besarnya hutang swasta itu kemudian relatif terhadap pendapatan yang bersangkutan.
Secara term ke dunia keuangannya antara lain bisa terlihat dari posisi debt to EBITDA-nya.
Jadi posisi hutang dengan penerimaannya sebelum pajak itu semakin besar.
Otomatis ini gejala over leverage. Jadi ada risiko ketiga, risiko over leverage yang kita
Baik, Pak Dodi, tapi kalau kita melihat korporasi non-bank ini, seberapa sering sih atau
Seberapa banyak kemudian yang sudah mengalami default?
Karena kan kalau kita lihat untuk informasi selama ini pun juga yang mengalami default.
Apakah memang perlu dibuat PBI ini?
Ya, pertama tentu kemudian kalau dinyatakan apakah kita harus mengeluarkan kebijakan setelah
kita tentu tidak ingin kemudian itu terjadi seperti sembilan ribu tujuh ratus sembilan puluh delapan
Baru melakukan sesuatu bahkan hanya untuk memperbaiki data setelah kemudian default itu.
Terjadi dan sudah berdampak negatif kepada ekonomi maupun stabilitas sistem keuangan.
Nah, begitu ada gejala-gejala bahwa ada kondisi resiko yang besar, terutama tadi dari sisi
Resiko nilai tukar, resiko likuiditas falas yang meningkat.
Kami melihat ini sesuatu yang harus kita hindarkan jangan sampai terjadi default.
Kalaupun ditanya kemudian apakah sudah ada yang default.
Kalau kita lihat dalam berbagai pemberitaan belakangan ini 2-3 tahun terakhir kan.
Sebenarnya sudah ada beberapa perusahaan yang kemudian mengalami.
Kalaupun belum sampai default, tapi sudah mengalami kerugian nilai tukar yang besar.
Walaupun ada satu dua yang kita ikuti dalam berita pemberitaan yang sudah default juga kan.
Itu fakta bahwa kemudian walaupun belum luas, tapi resiko ini sesuatu yang harus kita waspadai.
krisis yang besar seperti yang terjadi pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh dan sembilan puluh delapan
Baik, kemudian yang diatur dalam PBI ini adalah pengelolaan utang luar negeri korporasi.
Artinya pengaturannya itu mereka harus mengadopsi yang namanya sistem lindung nilai atau hedging ini atau bagaimana Pak sebenarnya?
Seperti tadi saya singgung, ada tiga komponen kehati-hatian atau risiko yang ingin kita address melalui PB ini.
Yaitu resiko nilai tukar, ya, currency mismatch, resiko likuiditas.
Resiko ini kita coba atasi dengan mewajibkan perusahaan korporasi non bank yang memiliki utang luar negeri untuk memenuhi tiga rasio minimal.
Rasio pertama adalah rasio lindung nilai, minimal harus dipenuhi.
Ini untuk mengatasi risiko pertama, risiko nilai tukar.
Kedua adalah resiko likuiditas falas minimum yang harus dia penuhi untuk memitigasi resiko likuiditas.
Dan ketiga adalah pemenuhan peringkat utang minimum.
Oke, baik. Pak Dodi, kita akan bahas lebih lanjut terkait beberapa poin-poin risiko yang harus kemudian dipenuhi.
Rasio maksud saya yang harus dipenuhi oleh beberapa korporasi non bank khususnya yang memiliki utang luar negeri.
Pemirsa, Money Report akan kembali sesaat lagi.
Berita1.com adalah sebuah portal berita yang menyajikan berita secara cepat, akurat, dan lengkap.
Begitu orang klik beritasatu.com, yang langsung kasat mata adalah foto-foto headline yang berganti yang sangat menarik.
Laporan utama yang bagus dan kemudian berita-berita terkini.
Kita menyediakan video, foto, dan live streaming.
Warnai hidupmu dengan membaca berita dan opini di beritasatu.com setiap saat.
Dan nikmati tayangan dan sajian informasi kami.

Tidak mengadopsi sistem tersebut. Tapi sebelumnya mungkin bisa dijelaskan.
Sedikit mengenai rasio hedging ini. Rasio hedging.
Yang kami atur di PB ini pada intinya simple, yaitu adalah suatu rasio jumlah nilai yang harus mereka lindung nilaikan relatif terhadap selisih negatif antara aset valas mereka, ya, aset valas.
Dikurangi dengan kewajiban valas. Ada dua komponen kewajiban valas yang akan jatuh tempo dalam 3 bulan ke depan. Itu adalah satu rasio tersendiri. Terus rasio kedua adalah rasio lindung nilai untuk kewajiban valas yang akan jatuh tempo antara 3
Sampai 6 bulan. Jadi ada dua tenor di sini. Nah, untuk kedua-duanya itu mereka harus menyediakan, harus melakukan lindungi.
Kewajiban falas yang akan jatuh tempo 3 bulan atau 3 sampai 6 bulan, katakanlah 100. Oh iya. Sementara
jadi tadi selisihnya negatif lima puluh
Lebih kecil pada kewajiban. Artinya mereka punya selisih negatif yang harus mereka lindung nilaikan. Nah, itulah selisih negatif 50 yang harus mereka lindung nilaikan.

Rasionya 20%. Jadi tadi selisihnya negatif.
50% berarti mereka harus menyediakan 20% dari 50, ya, jadi sekitar 10, katakan 10 dolar gitu ya, itu harus mereka lindung nilaikan dan Tidak harus 50 begitu ya, Pak ya?
Dan sebagai catatan juga, kewajiban falas.
Lindung nilaikan itu bukan total.
Hanyalah total kewajiban falas.
Yang akan jatuh tempo. Jadi kalau mereka
Jangka waktunya bisa sampai 10 tahun.
Tempo 3 bulan atau antara 3 sampai 6.
Itulah yang kemudian dilindung nilaikan.
Katakanlah kalau mereka punya utang luar negeri 1 miliar dolar gitu ya.
Pelindung nilai tersebut itu secara teknis.
Melalui bank, pembayarannya itu seperti apa, Pak?
Iya, pada umumnya melalui bank.
Lantas apa kemudian yang membuat para pengusaha swasta
Kita tidak melakukan hal tersebut.
Memang resiko nilai tukar ini kan.
Terhadap nilai biaya pinjam.
Resiko nilai tukar itu menjadi tidak terlalu besar.
Berhutang katakanlah ya mungkin 7% atau.
Di dalam falas dibanding mata uang domestik.
Resiko itu mungkin masih tercover di mata.
Para pengusaha. Dan mungkin sebagian juga.
Mereka meyakini mereka bagi yang eksportir mereka.
Mereka merasa sudah naturally hedge.
Sudah katakanlah mereka sudah memiliki.
Untuk menutupi resiko, sehingga sedikit.
Yang kemudian mengatasi. Dan sebagian juga.
Tapi kita kan berpikir tidak hanya kepada mikro perusahaan.
Yang bersangkutan, tapi kepada keseluruhan makro.
Makronya yang perlu kita perhatikan Ekonomi negara kita.
Baik, selain rasio hedging, Anda juga tadi sempat
Menyinggung mengenai rasio likuiditas falas minimum.
Cuma langsung seperti halnya liquid ratio.
Di dalam manajemen keuangan biasa ya. Jadi
Rasio aset liquid tapi falas dibandingkan dengan
Kewajiban falas juga. Ya. Itu harus minimum.
Dalam tahap pertama tahun 2015 ini kami wajibkan.
Angkanya adalah 50%. Tahap kedua sejak tahun
Kewajiban falas tadi sama sebenarnya perhitungannya.
Kewajiban falas. Tapi ini hanya 3 bulan ke depan.
Akan jatuh tempo dalam 3 bulan ke depan.
Katakan nilainya adalah 100 dolar.
Mereka harus menyediakan, harus memiliki aset falas.
Yang liquid, ya, definisinya harus liquid, itu minimum 50%.
Dari yang tadi akan jatuh tempo dalam 3 bulan ke depan.
Oke, jadi itu 50% dari itu begitu ya Pak ya.
Jadi pemikirannya adalah supaya kemudian swasta itu.
Korporasi yang pemilik hutang ini tidak kemudian.
Buru-buru ketika mau jatuh tempo, baru beli valas ke pasar.
Mereka sudah atur 3 bulan sebelumnya, itu menjadi.
Lebih terstruktur, nanti permintaan falas juga tidak.
Ini ada data juga yang menarik bahwa kalau Mbak Vero melihat.
Neraca pembayaran Indonesia. Neraca pembayaran itu kan adalah
Selisih ekspor impor dan juga pembayaran hutang di situ ada di situ.
Nah, selalu kalau kita lihat permintaan valas dan tekanan nilai tukar.
Depresiasi terjadi sekitar triwulan 2 dan triwulan 4.
Dan itu bersamaan dengan meningkatnya atau puncak tertinggi.
Dari pembayaran utang luar negeri kita, terutama swasta.
Karena mereka banyak belinya di pasar spot di triwulan itu.
Seandainya sudah dilakukan 3 bulan sebelumnya, apalagi ditambah dengan hedging.
Sehingga kemudian mereka tidak begitu ada resiko, ada tekanan nilai tukar.
Di triwulan 2 mereka kemudian panik, kemudian masuk untuk beli.
Itu tidak terjadi karena sudah dilakukan hedging.
Maka tekanan sifatnya seasonal tadi terhadap nilai tukar tidak harus terjadi.
Tapi itu untuk meng-counter itu artinya Bank Indonesia kemudian harus membuat sebuah.
Peraturan ini adalah sesuatu hal yang berpayung hukum kah atau seperti apa?
Agar untuk mewajibkan para pengusaha swasta kita untuk melakukan sesuai dengan rekomendasi.
Tentu saja Bank Indonesia sebagai lembaga negara tidak mungkin mengeluarkan kebijakan.
Ini sudah melalui satu kajian yang cukup dalam oleh Departemen Hukum Indonesia.
Salah satu dasar hukum terkuat kami adalah karena kami berdasarkan Undang-Undang Bank Indonesia.
tahun dua ribu tiga seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan itu salah satu pasal dari pasal tujuh menyebutkan bahwa bank indonesia itu berundang untuk menjalankan
Berbagai cara apa pun yang digunakan untuk menjalankan kewajiban moneter untuk mencapai.
Sasaran itu menjaga stabilitas nilai rupiah.
Dan kemudian juga di dalam undang-undang lalu lintas devisa pun, lalu lintas devisa dan nilai tukar, di situ disebutkan bahwa Bank Indonesia juga.
Walaupun disebutkan bahwa devisa Indonesia, sistem devisa masih bebas, tapi pengertian bebas itu adalah
Pemilik devisa bebas untuk memilikinya.
Tapi kalau mau memasukkannya melalui utang atau tidak itu.

Apakah harus berhati-hati, harus melalui jalur bank domestik atau tidak gitu.
Seperti yang kami lakukan dengan PBIDHE yang waktu itu mewajibkan bahwa seluruh eksportir
Memasukkan devisa hasil ekspor melalui bank domestik.
Tapi kita tidak mewajibkan bahwa dia harus diambil alih, boleh diambil alih atau dikonversi.
Karena itu artinya mengambil alih kewenangan mereka sebagai pemilik. Iya, betul. Jadi Nah, ini kita tidak sama sekali menghambat status kepemilikan. Dan itu yang mereka khawatirkan.
Debitur tadi terhadap falas yang mereka miliki yang berasal dari utang.
Sepanjang hari. Tim kami melaporkannya secara langsung. Sudah disiapkan untuk pengumuman kabinet. Menyajikannya.
tidak hanya kami mengatur agar itu dikelola secara lebih berhati hati

pemirsa jangan kemana mana malir report akan kembali sesaat lagi
Pihak pertama adalah kreditur yang bersangkutan.
Jadi kalau perusahaan A berhutang kepada bank A di luar, bank B di luar negeri, maka kami akan sampaikan surat teguran tadi juga kepada bank yang bersangkutan.
Artinya itu juga rekomendasi BI kepada.
Untuk menginformasikan kepada kreditur yang bersangkutan bahwa debitur yang bersangkutan dia tidak memenuhi ketentuan di Republik ini.
Dan kedua juga kami teruskan juga surat teguran tadi kepada kalau dia perusahaan.